Berjudul Pemuda Penggerak Internet Desa.
Itu menurut gue nilai plusnya dari Mario sih.
Oke, Dok, thank you banyak ya, Dok, waktunya, Dok.
Iya. Akhirnya dia bilang gini, iya.
Mau siapa pun ketumnya, mau nggak pernah menang capres pun.